Kemacetan panjang terjadi di ruas arteri Bekasi.
Antrean panjang mencapai lebih dari 4 km.
Kemacetan panjang terjadi di Jalan Diponegoro.
Hingga Jalan Sultan Hasanuddin Tambun, Bekasi, Rabu siang.
Sejumlah kendaraan dari arah Jakarta ke Cikarang.
Macet hingga lebih dari 4 km.
Kendaraan hanya mampu melaju dengan kecepatan 5 hingga 10 km per jam.
Kemacetan ini dipicu banyaknya kendaraan.
Yang sengaja keluar dari tol Jakarta Cikampek.
Kondisi ini diperparah dengan banyaknya pemudik sepeda motor.
Yang melintas hingga terjadi penumpukan kendaraan.
Sejumlah kendaraan bus pengangkut pemudik juga terlihat memadati ruas arteri.
Diprediksi hari ini akan menjadi puncak arus mudik yang kedua kalinya.
Pak, ini kenapa sih lewat jalur arteri? Nggak lewat tol? Tolnya macet parah. Oh, tolnya macet parah, Pak. Ini mulai tadi kemacetan dari mana sih, Pak? Mulai Bulak Kapal. Lumayan parah juga, Pak ya? Parah.
Ini dari mana mau ke mana, Pak? Dari Jakarta mau ke Malang. Oh, Pemalang ya. Ke mana nih, Mas? Ke Cirebon, Pak. Dari? Dari Jakarta Utara. Nah, ini.
Kenapa sih Mas milih jalur arteri nggak tol? Rapet dalamnya, Pak. Oh, sengaja keluar ini ya? Oh, berarti tadi di dalam tol parah?